Laurencia Gata, Egy Agung, Jakarta.
Namun kondisi yang virus.
Masih jadi primadona bagi sejumlah warga. Salah satu tempat pembuatan genting dan bata ada di Ya biasanya kan ngelihat aja.
Ia sudah menjadi ketua RW sejak 12 tahun lalu dan mengurusi banyak hal di kampung ini.
Mengecek benar nggak kalau ada keraguan-keraguan.
Sebagian besar perusahaan memerlukan bukti tertulis tentang riwayat pekerjaan dan keterampilan Anda.
Terus karena Mojokerto kan khasnya onde-onde bolim ini.
Dua-duanya naik. Malah naik Prabowo ya. Itu kan hampir semuanya.
Tapi kalau menurut orang Balikpapan itu udah lumayan jauh.